Tapi kamu harus tahu ya, Mas. Perasaan aku mungkin gak seperti kayak dulu.
Tapi aku akan mencoba terus, Mas.
Lakukan yang membuat kamu nyaman.
Buat kamu bahagia.
Gak apa-apa, diangkat dulu aja.
Saya bisa sendiri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dari kemarin.
Gak ada kabar soalnya.
Kemarin aku pulang ke rumah.
Ini sekarang aku lagi mau ke sekolahnya Rena.
Karena Rena ada pentas drama di sekolahnya.
Bersama orang tua murid di sana.
Papa mau tanya.
Gimana dinner kamu sama Al? Hah?
Sepertinya aku gak perlu cerita ke papa sekarang.
Kelak aku bisa ketemu langsung sama papa.
Nanti aja ya Pak aku jelasinnya.
Salam buat Rena ya.
Iya, Pak, nanti aku salamin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sekarang gue harus masukin passwordnya.
Untung aja nyala.
Aku mati lagi sih?
Kamu kenapa, Sa?
Kok marah-marah di toilet?
Tapi gue harus tenang.
Tenang, Elsa.
Finally Rena dan orang tuanya sampai juga.
Kami sudah membuat kekacauan.
Kamu masih bisa ikut pentasnya kan?
Tentu bisa, Bu Andin.
Silahkan ganti kostumnya ya di fitting room.
Lewat sini, Bu.
Oke, ya udah.
Bos, alhamdulillah banget ya, saya lega banget. Akhirnya Pak Bos sama Andin bisa tampil di acara sekolahnya.
Rena. Iya, alhamdulillah ya Mirna ya. Rena ditemukan dan akhirnya mereka bisa tampil bersama. Thank God.
Sabar deh, Bu, ngeliat penampilan mereka bertiga. Iya, aduh, kayak apa ya? Iya. I'm sure bagus ya. Pasti.
Thank you udah latih si Rena loh. Sayang. Mama cantik sekali. Makasih, sayang. Anak mama juga.
Cantik banget ini. Mah, tadi papa titip kotak ini ke aku. Suruh mama pakai.
Buka dong, Ma. Aku takut. Takut kenapa? Takut nggak bisa, Ma.
Ya. Jangan takut ya sayang ya.
Pasti bisa. Ya, Rena tenang ya. Papa sama Mama pasti bakal bantu Rena di.
Ya, Pa.
Dong.
Ya.
Sebelum kita naik panggung.
Panggung.
Kita berdoa sama-sama ya.
Oke.
Semoga aku bisa tampil yang baik.
Terima kasih ya Allah.
And finally, sekarang adalah peserta terakhir acara hari ini. The last.
Beri tepuk tangan kepada Rena Putri Alfari bersama papa dan mamanya.